Persiapan pembacaan teks proklamasi.
Tanda kebesaran buka.
Togo.
Satu.
Pembacaan teks proklamasi.
Dewan Perwakilan Rakyat.
Dengan cara seksama.
Dan dalam tempo.
Bangsa.